Saudara, pemerintah Kabupaten Kepulauan Sitaro memperpanjang masa tanggap darurat erupsi Gunung Api Ruang selama 14 hari ke depan hingga 10 Juni 2000.
Masa tanggap darurat bencana erupsi Gunung Api Ruang dimulai 28 Mei hingga 10 Juni 2024, Saudara.
Perpanjangan masa tanggap darurat diputuskan karena hingga kini masih ada pengungsi di sejumlah posko pengungsian yang tersebar di beberapa daerah.
Dalam masa tanggap darurat, pemerintah akan fokus memulangkan lebih dari 3.000 warga Tagulandang yang masih mengungsi serta proses relokasi warga dua desa di Pulau Ruang yang terdampak erupsi gunung api.